Koalisi pendukung pasangan Prabowo Sandiaga Uno menolak hasil rapat pleno KPU RI.
Terkait jumlah nama di daftar pemilih tetap atau DPT tingkat nasional.
Mereka mengklaim ada 25 juta nama yang terdaftar sebagai pemilih ganda.
Sekjen Koalisi Prabowo Subianto Sandiaga Uno mendatangi kantor KPU.
Untuk menyerahkan 25 juta data ganda pada daftar pemilih sementara atau DPS.
Berdasarkan rapat pleno KPU RI 5 September 2018.
Jumlah total pemilih pada daftar pemilih tetap tingkat nasional adalah 185.732.093 jiwa.
Parpol koalisi Prabowo Sandi berkeberatan dengan penetapan KPU.
Tersebut. Komitmen 4 sekjen itu menuju ke sini.
Untuk menyampaikan pertama memang keberatan kami terhadap penetapan KPU terkait DPT Pemilu 2000.
Jadi kami ingin menyampaikan.
Bukti konkret bahwa kami benar punya data 25 juta itu.
Kami akan serahkan ke KPU dan Bawaslu untuk ditindaklanjuti.
Menindaklanjuti keberatan soal jumlah nama di daftar pemilih tetap.
KPU memberi tambahan waktu 10 hari untuk penyempurnaan DPT di seluruh KPU daerah.
Komisioner KPU Virgian Aziz mengatakan penetapan DPT perlu dilakukan.
Agar ada kepastian jumlah DPT tingkat nasional.
Ya, boleh.
Ini penting ditetapkan agar ada kepastian.
Berapa jumlah daftar pemilih tetap secara nasional?
Kepastian ini penting untuk kebutuhan para pihak.
Kami untuk penyusunan tahapan berikutnya.
Pengadaan logistik, penyiapan anggaran untuk pemilu 2019.
Misalnya tadi disebutkan selain jumlah pemilih.
Juga ditetapkan jumlah TPS 805.000.
Kalau teman-teman ikuti beberapa waktu yang lalu.
Kami update posisi hari ini sekian.
Besoknya berubah lagi, bertambah lagi. Nah, ini.
Tapi dimungkinkan terjadi perubahan karena dinamika yang tadi disampaikan.
Oleh Bawaslu RI dan peserta pemilu.
Sementara itu kepada detik.com,
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengatakan.
Pemilih ganda tidak akan ditemukan jika KPU menggunakan.
Daftar Penduduk Pemilih Potensial Pemilu atau DP4 Kemendagri.
KPU telah menetapkan DPT pada pemilu 2019 sekitar 187 juta pemilih.
Selain keberatan dari parpol koalisi Prabowo Sandiaga.
Bawaslu pun menemukan 131.363 pemilih ganda.
Yang tersebar di 76 kabupaten kota.
Terlepas dari metode mana yang paling tepat.
KPU akan melakukan penyempurnaan DPT antara 6 hingga 15 September 2018.
Perbaikan atau verifikasi faktual data pemilih.
Akan dilakukan serentak di seluruh provinsi.
Ya, mulai dari polemik larangan ekskoruptor nyaleg.
Dan kini kisruh data pemilih tetap menjadi pekerjaan rumah.
Bagi KPU untuk segera menyelesaikannya.
Dan untuk membahas terkait topik Prime News malam ini,
Saya sudah ditemani oleh Pramono Ubaid Tantowi.
Anggota KPU RI.
Selamat malam, Mas Pramono.
Kemudian ada Ariza Patria, Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Selamat malam, Bang Riza.
Kemudian ada Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
selamat malam mbak titi apa kabar
Selamat malam, Mbak Eva, alhamdulillah baik.
Cerah nampaknya warnanya hijau.
Berarti bisa melihat bahwa pemilu nanti akan berjalan lancar.
Membawa ketenangan, oke.
Saya ingin ke Bang Riza dulu karena ini kan protesnya dari kubu Prabowo Sandi.
Katanya ada 25 juta data pemilih ganda.
Ini datanya seperti apa sih sebetulnya?
Ya, jadi yang pertama saya menyampaikan proses awal dulu.

Itu ya, menetapkan DPT itu kan berdasarkan laporan KPU Provinsi seluruh Indonesia.
Dia kan institusi yang berjenjang.
Provinsi tentu berdasarkan laporan dari KPU kabupaten kota.
Begitu seterusnya kabupaten kota dari kecamatan PPK dan PPS.
Yang bekerja memang melakukan penelitian, pengecekan coklit.
Itu memang PPS yang diberi tugas oleh KPU.
Itu satu institusi yang berjenjang.
Pertanyaannya yang pertama.
KPU di tingkat bawah ini PPS punya keterbatasan.
Pertama waktu, anggaran, SDM.
Dan banyak juga petugas-petugas di PPS itu.
Banyak juga bergantung pada kelurahan, pada RW dan RT.
Karena PPS ini kan punya tanggung jawab lain, tugas lain.
Artinya dari sini secara institusi berjenjang.
Sangat dimungkinkan ada yang kurang tepat, kurang pas.
Kurang cermat, kurang teliti dan sebagainya.
Ini normatif nih, ini umum. Ini terjadi dari tahun ke tahun.
Saya ingin langsung menukik ke 25 juta itu datanya dari mana?
Yang kedua, yang lebih kisruh lagi.
Sudah ini memiliki keterbatasan, masalah dan sebagainya.
Data yang diterima oleh KPU, KPU pusat tentu.
Yang menerima sebagai institusi tertinggi dari Kemendagri.
Itu juga data yang bermasalah.
Ini kan tadi petugas ini.
Sumber datanya itu kan dari Kemendagri.
Dari periode ke periode, karena DP 4 ini juga selalu baru diperbaiki.
Selalu 5 tahun sekali. Sementara selama 5 tahun ini kan data ini kan berproses.
Ada orang pindah, meninggal, lahir, mau apa namanya, mobilisasi sana sini dan sebagainya.
Nah, ini masalah baru juga.
Jadi sudah ada masalah karena keterbatasan tadi KPU.
Ternyata di Kemendagri punya masalah.
Nah, karena ada aturan tahapan, pokoknya dari Kemendagri.
Ini dapatnya Kemendagri sama berjenjang lagi.
Pusat, provinsi, kabupaten, kecamatan, sampai kelurahan.
Nah, terjadi miss, sangat mungkin terjadi miss.
Ini rasional saja, normatif.
Nah, ini sumber. Akhirnya kan dari sini kita bisa melihat.
Kalau nanti dicek data-datanya yang terbalik, yang tidak lengkap.
Yang harusnya di kolom nama masuk di tanggal lahir dan sebagainya.
Jadi mereka juga berat lagi menyisirnya.
Bukan coklat namanya dia.
Dia memang menyisir ulang bahkan seperti mendata ulang.
Nah, ini klasik.
Jadi ini masalah klasik yang selalu terjadi dari pemilu ke pemilu.
Oke, tapi angka 25 itu kan tidak main-main sebetulnya.
Bagaimana akhirnya kami di Gerindra sampai ketemu angka.
Dari yang tadi sangat rasional, sangat normatif, dan sangat umum.
Dan selama ini memang terjadi adanya perbedaan miss.
Bahkan pada hari pencoblosan saja.
Ada orang belum terdaftar.
Jadi ini kemudian asumsi begitu ya?
Bukan data di lapangan.
Justru bukan asumsi.
Nah, ini kan tadi saya bicara umum.
Sekarang kita masuk data dari mana angka 25 itu?
Nah, kami menerima DPS dari KPU itu 137 juta.
Data inilah yang kami terima dari KPU.
Memang kami sudah menyisir lama.
Waktu pilkada kemarin juga kami menyisir.
Terjadi banyak juga.
Data inilah yang kami terima.
Disisir kurang lebih angka 25.
Ternyata data ini belum selesai di KPU.
Kami kan memang terimanya sebesar ini.
DPS akhirnya 174 ya.
Gitu. Dari sinilah kita ketemu 25 juta.
Nah, kemarin ketika rapat kami sampaikan.
Artinya membandingkan dua data itu.
Baru KPU menyampaikan.
Memang yang kami terima dulu belum lengkap.
Karena memang masih banyak kabupaten.
Kota yang belum menyerahkan.
Oke, baik. Kita sekarang ke Mas Pram.
Nah, penjabaran yang kemudian disampaikan Bang Ariza tadi.
Masuk akal begitu ya.
Akhirnya KPU memberikan atau memperpanjang waktu.
Meskipun sudah menetapkan DPT.
Memberikan waktu 10 hari untuk menyempurnakan data-data.
Ini mungkin nggak sih menyempurnakan data 25 juta pemilih dalam waktu 10 hari?
Jadi memang harus diakui.
Oo.
Proses penyusunan daftar pemilih.
Sampai betul-betul berkualitas baik itu memang tidak mudah, Mbak.
Ini menyangkut data ratusan juta.
Yang dikumpulkan dari pemerintah daerah kabupaten kota.
Yang mengelola ini kan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Di masing-masing kabupaten kota.
Jadi memang itu tidak mudah.
Lalu kemudian itu diakumulasikan di tingkat pusat oleh Kementerian Dalam Negeri.
Tapi sekarang ini kan sebenarnya sudah mulai ada proses perbaikan.
Di Kementerian Dalam Negeri dengan adanya ektp.
Sudah ada penunggalan identitas kependudukan misalnya.
Meskipun di sana sini masih ada problem. Nah.
Tapi apakah kemudian sebesar itu pemilih gandanya 25 juta?
Apakah memang sebesar itu, Mas?
Dari analisis sementara yang kami lakukan,
Sangat mungkin dari 185,7 juta yang kita tetapkan kemarin.
Itu sangat mungkin masih ada kegandaan.
Tetapi dari perkiraan kami itu masih di bawah 2 juta sebenarnya.
masih di bawah dua juta
Ya nggak ya terlalu bombastis ya 25 juta. Jadi kami.
Kami tidak yakin kalau itu sampai 25 juta.
Tetapi apa pun ya, bagi kami memang sebaiknya partai politik.
Lalu kemudian Bawaslu itu memang memberi masukan.
karena kita sudah melakukan beberapa perubahan
jadi kita tidak akan melakukan perubahan

Jadi masih di dalam proses.
Itu kita bisa berdiskusi, bisa adu data segala macam.
Ini menurut saya malah kemajuan dibanding yang dulu-dulu.
Kalau dulu-dulu ketika penyusunan DPT.
Diem semua, nggak ada yang memasalahkan.
Tapi begitu selesai pemilu, selesai pilkada, Ada sengketa langsung.
Nanti baru menyoal DPT.
Wah, DPT-nya buruk segala macam.
Itu malah menurut saya nggak fair.
Jadi lebih baik seperti ini.
Ada data, kita adu data, kita cek mana yang lebih valid.
Kalau ada masukan betul.
Kita verifikasi, kita cek.
Kalau punya kita yang salah kita benerin.
Jadi menurut saya ini menurut saya perkembangan yang baik.
Oke, ditanggapi sangat positif sebetulnya dari KPU.
Kalau Mbak Titi melihatnya seperti apa?
Ini kan DPT ganda.
Kemudian sebelumnya ada masalah caleg koruptor, PKPU dan lain sebagainya.
Ini kita apa ya? Kira-kira pertanda akan apa ini?
Kita akan menjelang pemilu ataupun pilpres.
Seperti apa sih sebetulnya, Mbak Titi?
Ya, tentu kita ingin yang terbaik ya.
Makanya kemudian suara publik kan semakin menguat tuntutan untuk memiliki caleg-caleg yang betul-betul kader-kader terbaik partai.
Saya yakin Pak Riza Patria, Gerindra dalam banyak kesempatan juga mengatakan punya komitmen untuk mengusung caleg-caleg berintegritas terbaik milik mereka.
Mudah-mudahan besok-besok nih kabar terbaiknya Pak Riza datang dengan statement.
Itu kan harapan kita sebagai publik ya.
Jadi tidak hanya kemudian calegnya yang berkualitas karena tidak boleh kita memberi resiko pada publik kita.
Terutama resiko salah pilih.
Yang kedua, soal DPT ini baru baru saja Mahkamah Konstitusi menyatakan harus ada pemungutan suara ulang di Sampang.
Dan penyebabnya itu adalah DPT.
Karena dia mengatakan DPT itu disusun dengan cara yang tidak logis dan tidak rasional.
Kan hampir tidak pernah Mahkamah Konstitusi.
Sampai memerintahkan pemungutan suara ulang satu kabupaten karena problem DPT.
Berarti kan DPT ini menjadi isu krusial, menjadi problem krusial.
Di mana itu menjadi pintu masuk soal konstitusionalitas sebuah pemilu.
Nah, DPT itu sendiri harus kita maknai bukan sebuah proses yang instan.
Dia itu proses panjang yang kalau kita gunakan prinsip penyusunan DPT.
Melalui proses yang berjenjang tadi sudah disebut.
Dari mulai kerja-kerja pantarli, sensus.
Door dari rumah ke rumah, lalu kemudian rekapitulasi di kelurahan, kecamatan.
Ditetapkan di kabupaten kota, direkap di provinsi.
Dan kemudian sampai ke tingkat nasional.
Jadi prinsip pertamanya itu berjenjang.
Dalam konteks berjenjang ini partai politik dilibatkan sebenarnya.
Jadi bahkan partai politik itu bersama Bawaslu.
Hanya satu-satunya institusi yang mendapatkan salinan hard copy dan soft copy.
jadi kalau mau tahu tadi data satu ratus delapan puluh juta

Itu partai politik itu punya salinannya begitu.
Dan yang kedua, DPT itu disusun secara terbuka.
Jadi semua pihak itu bisa karena dia diumumkan.
Setiap jenjang itu selalu diumumkan.
Bahkan kita ini adalah negara dengan database pemilih online terbesar di dunia.
Dengan isi 185 juta untuk dalam negeri, 2 juta luar negeri itu.
Itu terbesar di dunia yang tersentralisasi dalam satu database.
Dan mestinya kan semua pihak bisa mengakses ya.
Dan yang terakhir partisipatif.
Karena daftar pemilih disusun bersama-sama.
Partai politik, Bawaslu dan juga masyarakat bisa memberikan masukan.
Nah, terus terang saya sendiri kaget mendengar angka 25 juta.
Jadi kalau 25 juta lebih besar daripada perolehan suara PDIP.
Lebih besar daripada perolehan suara Partai Gerindra.
Jadi nggak main.
Main. Nah,
Soal catatan ini ya tadi saya juga setuju dengan Pak Pram.
Mestinya memang partai politik terlibat.
Jangan di ujungnya baru mempersoalkan di Mahkamah Konstitusi dan di mana-mana.
Tetapi dari produk awalnya itu sudah dibahas bersama.
Tetapi yang tidak boleh itu adalah jangan meninggalkan spekulasi.
Karena kan tadi Mbak Eva nanya, mau dibawa ke mana pemilu kita?
Nah, pertanyaan yang sama pasti juga muncul di publik.
Juta ini apa? Ada di mananya?
Nah, kalau ini tidak kemudian diperjelas.
Dan tidak dibuka diskursusnya secara akuntabel.
Ini bisa meninggalkan spekulasi spekulasi.
Terutama di tengah pemilih kita yang memang sudah terpolarisasi.
Bahayanya adalah ketika ini digoreng dengan cara cara yang tidak tepat.
Ditambah bumbu-bumbu yang kemudian tidak dilengkapi oleh data-data yang akuntabel.
Oke, saya ingin minta tanggapan dari Bang Ariza terkait apa yang disampaikan Mbak Titi tadi.
Seberapa akuntabel sebetulnya wacana atau 25 juta yang dilontarkan oleh kubu Prabowo.
Dan juga saya juga ingin tanya sebetulnya.
Bagaimana komitmen partai politik dalam apa namanya, ya tadi pertanyaan Mbak Titi juga.
Untuk menghasilkan pemilu yang juga memberikan atau mencalonkan caleg-caleg yang kemudian diharapkan oleh publik.
Tapi kita harus jeda dulu, kita akan kembali setelah pariwara.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Bang Riza, silakan menjawab semua pertanyaan.
Tadi sudah jelaskan, saya sudah menyampaikan.
Mas Pram, Mbak Titi juga secara umum kita paham lah, memang ada masalah di sini ya.
Di jumlah yang besar, berjenjang, ada masalah pendanaan, waktu, kualitas klasik ya.
Ini memang kita prihatin, padahal udah ada iktp.
Harusnya dengan ada iktp ada perbaikan.
Nah, ini terjadi di mana-mana ya. Kita bisa lihat datanya.
Nah, terkait 25 juta tadi di awal saya sampaikan.
Data yang kami terima di awal itu 137 dari KPU.
Atas dasar itulah kita cek ada yang belum masuk terdaftar.
Masih ada yang double dan sebagainya.
Oke, itu bukan data termutakhir. Rupanya data yang diberikan oleh KPU.
Begitu. Ya. Belum selesai.
Data yang diberikan itu belum selesai.
KPU kabupaten kota belum selalu menyesuaikannya.
Kita kan bekerja berdasarkan data yang kita terima.
Tadi kan ada plus minus, betul juga Mas Pram.
Kalau kita memulainya setelah dikasih.
DPT baru ketahuan kita mulai dari satu.
Tapi tadi kita sepakat memang ada kelebihannya.
Ini kan kita menyisir bersama-sama.
Sekalipun belum juga semua di semua tingkatan bisa bergerak bersama.
Tapi ini awal yang baik kita kerjakan bersama.
Nah, dan kita sepakat sekarang mulai beberapa hari ini.
Tadi saya cek juga teman-teman masih di KPU.
Menyerahkan data, melakukan bersama sama masing masing bekerja menyisir.
Nanti akan kelihatan di mana yang double, di mana yang.
Perkembangannya seperti apa?
Kalau kemudian kan KPU akhirnya memperpanjang nih 10 hari untuk kemudian pemutusan.
Sekarang masing-masing kita menyisir.
Masing-masing kita punya data dari masing-masing.
Sama-sama menyisir dengan tim masing-masing.
Nanti kita akan ketemu sekitar tanggal 12.
Oke, artinya tidak 25 begitu kan ya?
Bukan, kita kan data awal ini 25 berdasarkan data DPS yang 137 tadi setempat gitu.
Nah, dari sini nanti akan kelihatan.
Kan ada perubahan sumber data nih.
Kami tidak bisa disalahkan karena memang sumber yang kami terima.
Kemudian baru ada perbaikan ya, data terakhir yang diberikan.
Nah, sekarang kita cek ulang lagi dari data yang diberikan terakhir.
Ya pasti ada perubahan jauh kan. 137.
Ke 174. Oke, seberapa besar sih Mudah-mudahan akhir mengecil.
Tadi Mas Pram menyebutkan, secara umum aja Mas Pram berani menyebutkan tidak kurang dari 2 juta.
Kurang lebih begitu kan.
Itu artinya apa?
Mungkin kalau kita lebih teliti, lebih cermat.
Jangan-jangan bisa lebih.
Tapi inilah PR kita.
Laporan Bawaslu aja berapa?
131 dari 75 kabupaten kota.
Itu kan baru sampel gitu loh. Ya kan?
Tapi Bawaslu juga kan mungkin menyisirnya juga belum betul-betul sempurna.
Belum betul komprehensif.
Dia kan punya keterbatasan juga.
Anggaran, waktu, SDM dan sebagainya.
Jadi ini memang harus dikeroyok sama-sama.
Prinsipnya adalah ini modal dasar.
Yang harus kita perbaiki supaya tidak ada sengketa, tidak ada kisruh.
Tadi Mbak Titi sudah memulai.
Menyampaikan di awal.
Belum pernah terjadi.
Mahkamah Konstitusi, ya kan, minta pilkada ulang.
Karena ada DPT bermasalah.
Biasanya kan apa namanya, terstruktur, sistematis.
Nah, ini kan biasanya masif gitu.
Biasanya kan itu masalah.
Berarti ini data memang harus kita perbaiki sama-sama.
Dan Gerindra berani menyampaikan.
Supaya kita jadi melek semua nih.
Jangan a priori sama Gerindra.
Wah, ini karena oposisi.
Kan karena punya calon.
Jangan begitu melihatnya.
Justru kami menyampaikan kepada publik.
Ayo semua partai termasuk partai pendukung incumbent.
KPU dan masyarakat.
Semua ayo dong kita.
Dan ini jadi supaya kita tahu.
Jangan-jangan nama kita nih yang sibuk-sibuk ngurusin politik pemilu.
tidak terdaftar juga
Jadi Sering lupa. Harus memeriksa.
Ngurusin banyak banyak yang.
Data sendiri nggak terdaftar.
Gerindra cukup concern begitu ya.
Dengan masalah DPT.
Tapi apakah kemudian concern juga dengan masalah DCS misalnya?
Yang sekarang juga masih menjadi polemik begitu.
Terutama masalah PKPU.
Seberapa terakhir informasinya KPU mengirimkan surat ke partai politik masing-masing begitu ya?
Gerindra sudah menerima kan tentunya?
Ya tentu kalau.
Nah, posisinya Gerindra itu sebetulnya di mana sih?
Ya, jadi kan begini.
Ini kan harus di.
Diluruskan ya.
Jadi ada kewenangan partai politik.
Ada KPU, Bawaslu.
Paling tidak inilah ya.
Undang-undang ini kan disusun oleh pemerintah bersama DPR.
Dulu dasarnya ini kan draft dari pemerintah.
Kami di Pansus, saya wakil ketua, sudah memperdebatkan ini.
Loh, kenapa seperti ini?
Tidak seperti pilkada dan lain-lain umpamanya.
Ternyata alasan pemerintah sederhana saja.
Karena putusan Mahkamah Konstitusi memang memperbolehkan.
Jadilah pasal ini.
Nah, kemudian KPU ingin mengambil terobosan.
Terobosan dalam rangka memberantas korupsi.
Semua kami dukung.
Kita tahu bahwa korupsi ini adalah kejahatan extraordinary.
Kita dukung perbaikan-perbaikan ini.
Cuma apa yang disampaikan oleh KPU ini.
Kan menurut ya kan.
Menurut KPU, pemerintah,
Menurut Bawaslu, KPU, pemerintah.
Tidak sesuai dengan undang-undang.
Tapi memang menjadi hak KPU.
Karena sekarang itu.
PKPU itu disusun oleh KPU berdasarkan penafsirannya boleh dia.
Karena tidak mengikat lagi rapat konsultasi.
Dia punya kewenangan.
Sekalian terjadi perdebatan.
Nah, dalam proses ini.
KPU melihat bahwa yang mantan artis harus dicoret.
Ya silakan, itu hak KPU.
Nah, bagi caleg-caleg.
Tapi apakah kemudian Gerindra akan mengikuti apa yang kemudian diharapkan oleh KPU?
Kita kan mencoba.
Tadi saya sampaikan.
Kami dari DPP, kewenangan kami caleg DPR RI.
Tidak ada satupun.
Begitu dan lain sebagainya.
Tidak ada semua.
Di provinsi tugas pengurus provinsi.
Di kabupaten kota tugas.
Ini perbedaan daripada undang-undang pemilu terkait pileg.
Dan undang-undang pilkada.
Di undang-undang pilkada.
Ternyata di sisi positifnya.
Bahwa pasangan calon yang diusulkan oleh provinsi dan kabupaten kota.
Harus mendapat persetujuan dan rekomendasi.
Atau dukungan dari pusat.
Dulu kita sempat berdiskusi.
Jangan sampai ini.
Terlalu sentralistik berlebihan.
Ternyata ada hikmahnya.
Karena kan memang.
Kita tidak bisa juga menjangkau.

Begitu dia mendaftar.
Nah, ini kan terjadi.
Ketika di pileg ini.
Di pusat sudah selesai.
Ternyata masih ada.
Di tingkat.
Kabupaten atau di provinsi.
Tapi kan kita sudah tugas.
Sudah kita menandatangani.
Kita buat aturan di internal.
Bawaslu sudah roadshow.
Semua partai politik.
Memasuki bagian dari syarat.
Tapi kebetulan ada.
Bukan cuma Gerindra.
Hampir semua partai.
Ada yang lolos begitu.
Kan di luar.
Pengetahuan kita.
Nah, tapi alhamdulillah.
Bawaslu mengeluarkan data.
Ada 200 berapa itu.
Data yang terindikasi.
Sekalipun ternyata setelah kita cek.
Nggak sebanyak itu juga.
Ada yang salah juga.
Ada yang cuma administrasi.
Ada masalah-masalah lain.
Tapi kita berterima kasih lah atas.
Setelah ada masukan itu.
Maka semua partai.
Termasuk Partai Gerindra.
Dari sekian banyak kemarin itu.
Sudah tinggal 2-3 nama.
Nah, inilah sekarang.
Argumentasi itu diterima atau tidak sih?
Sebetulnya oleh KPU.
Tapi dijawab setelah jeda.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kalau kemudian ini PKPU masih terus menjadi polemik begitu ya.
Sampai KPU sampai harus menyurati partai politik.
Untuk menaati PKPU itu.
Nah, kalau kemudian tadi argumentasinya adalah.
Partai politik atau DPP ini tidak punya wewenang gitu.
Untuk mengurus sampai ke tingkat.
Apakah itu argumentasi itu bisa diterima oleh KPU?
Ya, kita pasti melihat masing masing partai politik.
Punya dinamika internalnya masing-masing gitu ya.
Ada satu partai politik yang kendali atau kontrolnya itu bisa sampai pengurus sampai paling bawah.
Tapi ada juga partai politik yang memang mendesentralisasikan persoalan persoalan itu ke masing masing pengurus di provinsi maupun kabupaten kota.
Tapi prinsipnya adalah bahwa polemik ini akan berhenti gitu ya.
Polemik soal mantan napi koruptor ini akan berhenti jika pimpinan partai politik bersedia menarik calon-calonnya yang mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Jadi kalaupun mereka dimenangkan oleh Bawaslu.
Tapi kalau pencalonannya ditarik oleh.
Maka polemik ini akan selesai.
Itu yang sebenarnya ingin dituju oleh KPU.
Jadi oke lah ini ada perdebatan soal penafsiran KPU, Bawaslu, apa namanya juga stakeholder yang lain.
Tetapi cara mengakhirinya menurut saya ya itu tadi.
Tapi kalau kemudian argumentasinya adalah pusat ini tidak punya wewenang sampai sejauh itu begitu.
Apakah kemudian itu bisa diterima oleh
Ya, itu yang nanti yang kita.
Sebenarnya ini kan momentum bagi partai politik untuk mendapatkan simpati publik sebenarnya.
Ini penting sekali momentum ini ketika semua media menyorot, semua publik sedang mengamati.
Ini momentum yang sangat baik bagi partai politik untuk menyatakan bahwa ya, kami berkomitmen untuk menarik seluruh caleg kami yang terindikasi koruptor itu dari proses pencalonan.
Karena toh ada fakta integritas yang sudah ditandatangani, tapi ternyata hanya berlaku di pusat. Momentum yang sangat penting.
Itu kan sebetulnya.
Gimana ya? Memang ada banyak cara ya.
Itu satu cara, itu kita pahami.
Cara itu memang agak dilematis ya bagi partai politik.
Karena kan setiap warga negara punya hak dan kewajiban ya.
Kami kan punya batasan, tidak bisa memaksa, ya, tidak bisa mengintervensi, apalagi ini negara negara demokratis.
Apalagi urusan pemilu sangat demokratis, kita harus juga memberi teladan.
Kita hanya bisa ya menghimbau, meminta, memohon ya.
Kalau itu kita paksakan, katakanlah begitu.
Kemudian dia katakanlah menggugat, itu kan jadi masalah baru.
Yang keduanya jadi masalah ini tadi MA.
Kalau tiba-tiba akhirnya pada akhirnya MA memutuskan.
Dan keputusannya bukannya sejalan dengan KPU, malah sejalan dengan Bawaslu.
Ini masalah Cilaka 12 nih.
Jadi masalah baru buat kita.
Nah, inilah masalah baru.
Yang terbaik adalah sesuai dengan tatanan hukum, tatanan negara, tatanan konstitusional.
Sekarang ya bolanya ada di mana?
Bolanya ada di Mahkamah Agung gitu.
Bukan partai politik begitu ya, seperti yang tadi disampaikan oleh.
Sudah proses.
Tugas KPU sudah, Bawaslu sudah, partai politik sudah.
Sekarang ada proses lanjutan.
Bagi yang keberatan, ya tidak semua yang keberatan, silakan mengajukan.
Ternyata banyak juga.
Sejauh ini 18 paling tidak.
Mungkin lebih yang melakukan gugatan.
Dan gugatan itu ternyata kan dimenangkan.
Oleh mereka, oleh Bawaslu.
Ini kan berarti mereka punya peran, merasa menang.
Kemudian partai politik tidak punya peran sama sekali?
Kemudian yang berikutnya lagi yang jadi masalah.
Itu kan satu sisi di Bawaslu-nya.
Mereka juga mengajukan ke Mahkamah Agung.
Nah, Mahkamah Agung tidak memproses dengan alasan karena ada aturan di Mahkamah Konstitusi.
Tidak bisa memproses selama undang-undang tersebut sedang GR di Mahkamah Konstitusi.
Betul ada dua.
Kemudian dua periode yang digugat.
Yang Gerindra juga sebetulnya mendukung harus dua periode, tidak boleh lebih.
Ini pasal yang sangat sederhana.
Nggak perlu hakim agung di Mahkamah Konstitusi.
Mahasiswa yang baru lulus sarjana hukum bisa memutuskan.
Kemudian dua periode.
Tapi sampai hari ini Mahkamah Konstitusi.
Mungkin juga masyarakat, menurut saya bersiasat.
Bahkan saya menyebutnya berpolitik.
Mahkamah Agung, di Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah di konstitusi hakim ini yang diberi fasilitas.
Gaji, mobil, rumah, dan segala macamnya.
Tidak menggunakan kewenangan.
Dia punya kewajiban menegakkan hukum.
Dengan melakukan pembiaran selama berbulan-bulan.
Menimbulkan kegaduhan dan polemik.
Ini tidak bijak.
Jadi saya minta pada kesempatan ini.
Segera rapat saja besok.
Rapat ini nggak perlu berjam-jam.
1-2 jam, mungkin setengah jam.
Selesai. Karena semua punya standing masing-masing.
Bahkan bisa di voting.
Kalau itu putus katakanlah besok.
Besoknya Mahkamah Agung memutuskan.
Apa pun yang diputuskan.
KPU, Bawaslu, kami partai politik, caleg menerima.
Mbak Titi, Anda setuju dengan apa yang disebutkan?
Bang Ariza tadi.
Jadi kalau partai politik tugasnya sudah selesai.
KPU tugasnya sudah selesai.
Sekarang tugasnya MA.
Sudah maksimal apa yang dilakukan.
Jadi sampai hari ini Mbak Eva yang ini mampu kami telusuri ya.
Sudah ada 29 mantan terpidana korupsi.
Yang diloloskan oleh Bawaslu.
Bahkan pasca pertemuan tripartit.
Yang mengatakan waktu itu menunggu Mahkamah Agung.
Logika kita kan kalau menunggu Mahkamah Agung.
Berarti pending semua nih.
Ternyata pasca pertemuan tripartit.
Tanggal 5 malam.
Tanggal 6 ada 4 caleg koruptor yang diloloskan.
Dan hari ini di Rejang Lebong.
Ada dua caleg mantan napi korupsi yang diloloskan.
Dan ini tersebar di 24 daerah.
Jadi sudah 29 nih. Dua.
Di antaranya adalah calon anggota DPD.
Kalau kita dengar tadi jawaban Pak Riza.
Cenderung tidak bulat ya.
Agak melebar ke mana-mana.
Lonjong ke mana-mana begitu.
Ya karena semua punya peran.
Dan sebenarnya tadi benar kata Mas Pram.
Ini akan selesai kalau pimpinan partai politik punya komitmen.
Apalagi kan sudah tanda tangan fakta integritas.
Baik yang disodorkan oleh Bawaslu.
Maupun yang menjadi persyaratan pencalonan yang dibuat di dalam PKPU.
Dan 2019 itu sebenarnya tarung yang sangat sengit gitu ya.
Tarung antara pasangan calon presiden yang terpolarisasi menjadi dua kelompok.
Dan juga partai politik yang makin banyak dengan ambang batas yang makin tinggi.
Citra positif itu penting untuk partai politik.
Tetapi nampaknya partai itu rela mempertaruhkan citra positifnya di mata publik.
Dengan tetap memaksakan mengusung para mantan napi korupsi.
Sedemikian besar gelombang publik menolak.
Contoh petisi online yang ditandatangani.
Petisi online yang menolak pencalonan mantan napi korupsi.
Itu adalah petisi online terbesar dalam sejarah change.org.
Ditandatangani lebih dari 250 ribu orang.
Itu pun tidak mampu menggugah partai.
Padahal kalau partai realistis demi kepentingan pencalonan presiden.
Demi kepentingan kontestasi pemilu legislatif.
Dalam konteks struktur partai yang berjenjang.
DPP itu kan punya power luar biasa begitu ya.
Dia tidak akan mempertaruhkan kredibilitas dan citra positifnya di mata masyarakat.
Dengan tetap mengusung mantan terpidana korupsi untuk menjadi caleg.
Sangat disayangkan sebenarnya.
Nah, itu dia yang kemudian dipertanyakan publik.
Pastinya, fakta integritas ini kan sebetulnya sudah ditandatangani.
Tapi apakah itu hanya seremonial belaka?
Karena kan Enggak, kami sudah buka.
Oke, tapi dilanjutkan setelah jeda.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.

Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, jadi kan tadi saya sampaikan ya.
Semua itu punya kewajiban, hak dan kewenangan masing-masing.
Partai politik sudah lakukan.
Caleg punya hak dan kewenangan.
Selain tadi memang ada peran partai bisa.
Sudah kami lakukan.
Tadi kan saya bilang dari belasan sudah tinggal dua nama tiga kata.
Semua partai begitu.
Jadi artinya Gerindra kalau ada yang kata Mbak Titi tadi ada tambahan.
kemudian dari tujuh belas menjadi dua puluh satu
Itu sama sekali tidak ada caleg Gerindra ya?
Bukan Gerindra semua.
Gerindra cuma dua nama kurang lebih.
Umpamanya contoh itu ya.
Ini contoh atau memang faktanya demikian?
Tiap partai itu kan kurang lebih seperti itu angkanya.
Kita juga termasuk yang kecil.
Dan ini kita akan sisir dari data yang ada.
Tentu kita akan minta dengan cara pendekatan kami.
Kan itu yang kami lakukan.
Tapi kan tadi saya bilang, tolong jangan semua dilibatkan ke partai dong.
Ada institusi yang lebih berwenang.
Karena kita kan menyusun konstitusi, mengatur tata negara.
Apa itu? Ada MK, ada MA.
Buat apa diberi kewenangan dengan gaji besar, fasilitas diberi undang-undang tidak digunakan.
Makanya semuanya ini selalu dilimpahkan kepada DPR.
Selalu dilimpahkan kepada.
selalu dilimpahkan kepada dpr
Politik. Satu.
Satu sisi lagi, kalaupun pemerintah ya kan juga mengambil terobosan bisa apa?
Keluarin aja perpu sekalian.
Kalau dianggap undang-undangnya tidak sejalan seperti keinginan KPU.
Kalau yang namanya pemerintah merasa punya komitmen ini dianggap begini-begini segala macam tidak baik.
Ya keluarin dong perpu.
Itu juga jalan.
Jadi banyak jalan.
Jangan semua jalan itu harus partai.
Kita sudah lakukan.
Jadi bisa juga pemerintah mengeluarkan.
kita sudah lakukan perpu
Itu satu jalan juga.
Kemudian MKMA putuskan, itu juga jalan lain.

Partai juga, kemudian pribadi-pribadi juga jalan juga.
Merasa demikian atau tidak?
Sampai perlu ada perpu, kemudian memang ini bolanya di.
Memang dari polemik ini memang ada beberapa alternatif solusi yang bisa dilakukan.
Ada jalur hukum melalui Mahkamah Agung, melalui Perpu.
Tapi ya itu tadi.
Jalan yang paling soft misalnya untuk mengatasi persoalan ini itu ada di tangan partai politik.
Ini adalah momentum proses kandidasi untuk pemilu legislatif dan pemilu presiden serentak.
Di mana seperti Mbak Titi, citra partai politik ketika harus berkontestasi dengan partai politik lain itu menjadi penting begitu. Jadi penting.
Sehingga kami memilih mulai Senin nanti kita akan.
Roadshow ke pimpinan-pimpinan partai politik untuk menagih komitmennya lagi.
Karena kalau kita lihat jumlah, Mbak ya, itu kan ada sekitar 200 total yang kira-kira 200 mantan napi koruptor yang dicalonkan.
Itu sekitar 165 itu sudah dengan sukarela ditarik oleh parpolnya, diganti.
Nah, kira-kira tinggal 30 sampai 40 nama yang mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Jadi dari sisi ketaatan sebenarnya sudah cukup bagus.
sudah cukup baik ya
satu ratus enam puluh lima sudah ditarik
Nah, sisanya inilah yang kemudian akan kita minta komitmennya lagi ke pimpinan partai politik.
Ini udahlah, ini kita tarik saja.
Jadi kita ingin menagih kembali komitmen dari pimpinan partai politik terhadap fakta integritas yang sudah ditandatangani.
Bukan hanya di tingkat pusat tetapi juga di tingkat provinsi dan kabupaten kota.
Oke, dari 30 ini memang apakah lebih banyak di tingkat pusat atau daerah?
Enggak, di tingkat pusat nggak ada.
Oh, di tingkat pusat memang tidak ada.
Iya, ini paling banyak memang di tingkat kabupaten kota dan di provinsi ada beberapa.
Tapi kalau sebetulnya dari kacamata KPU, seberapa atau perannya tuh peran partai politik itu untuk membantu dalam menyukseskan penyelenggaraan pemilu itu harapannya itu seperti apa sih?
Dan apakah sejauh ini sudah berjalan dengan baik?
Ya, kalau kita mau bicara pemilu yang baik itu kan kita lihat dari undang-undangnya, dari penyelenggaranya, lalu dari kontestannya, dan ketiga keempat pemilihnya.
Nah, jadi peserta pemilu dalam hal ini adalah pasangan capres-cawapres.
Maupun partai politik itu menjadi elemen yang sangat penting untuk ikut menyukseskan penyelenggaraan pemilu ini, apakah kualitasnya lebih baik dari 2014 atau tidak. Gitu.
Jadi kalau partai politik pada saat ini menunjukkan komitmen atas perbaikan tata kelola pemerintahan menuju pemerintahan yang bersih, yang bebas KKN.
Maka ini akan menjadi momentum yang akan dicatat oleh sejarah.
Oke, sejauh ini sudah berjalan seperti apa dan harapannya seperti apa terakhir? Saya kira itu.
Oke, utamanya yang kemudian menjadi concern KPU adalah ini masih masalah PKPU ya.
Masih masalah komitmen terhadap korupsi. Oke.
Bang Riza, seberapa besar sebetulnya komitmen partai politik ini kalau kemudian harapannya KPU seperti itu akan bisa dilaksanakan?
Pasti kita akan mendengarkan, memperhatikan semua masukan ya dari semua institusi terkait pembangunan demokrasi, membangun integritas ya.
Caleg dan semuanya, apalagi KPU Bawaslu sebagai mitra ya yang bertugas mensukseskan pemilu itu pasti kita akan perhatikan.
Kita nanti akan punya cara setiap partai.
Nama itu berarti sudah ada proses.
Nah, nanti kita akan cari dengan cara.
Tapi tadi kita kan punya cara harus yang sesuai dengan hukum, sesuai dengan konstitusi.
Tidak bisa dengan serta-merta kita coret, mungkin harus ada cara pendekatan dan sebagainya.
Dan harus bisa diterima oleh yang bersangkutan.
Kalau Bawaslu tidak menerima kan itu jadi masalah baru.
Tadi saya bilang, tolong ini semua membantu ya.
Jangan semua beban ini ke partai politik, ya kan?
Tapi juga pemerintah.
Punya kewenangan, juga Mahkamah Agung, juga MK.
Gunakanlah semua kewenangan.
Partai Gerindra sudah membuktikan kami dari segi laporan keuangan yang baik, transparan, terbuka.
Komitmen caleg kami di DPR RI tidak ada yang bermasalah.
Jadi kita sudah tunjukkan komitmen.
Mendapat apa namanya apresiasi dari ranking 9 menjadi ranking 2 nasional ya kan, 3.
Kemudian dua nasional.
Berdasarkan survei ini kan.
Artinya masyarakat bersimpati dan mendukung kehadiran Partai Gerindra.
Karena komitmen dan konsistensinya.
Oke, sehingga komitmennya akan menjadi semakin lengkap ya.
Insya Allah.
Menarik caleg-caleg mantan napi koruptor itu.
Terakhir Mbak Titi ke Anda.
Untuk merangkum seluruh permasalahan mulai dari DPT, kemudian masalah caleg mantan napi korupsi.
Kira-kira pihak mana kemudian yang ini akan bisa menyelesaikan segala polemik yang ada?
Sehingga tahapan pemilu dan juga pilpres ini bisa berjalan dengan baik dan sesuai dengan harapan kita semua.
Dalam pandangan kami tetap partai politik ya menjadi hulu karena tidak akan ada calon.
Kalau partai politik tidak mencalonkan.
Tinggal kemudian itikat baik, apakah partai politik benar-benar hanya akan jadi hulu untuk mencalonkan orang-orang terbaik.
Yang tidak membawa resiko bagi pemilih.
Karena ternyata banyak studi menyebutkan kenapa pemilih tetap memilih mantan terpidana korupsi karena tidak tahu.
Kasus akhir-akhir ini saja bahkan banyak sekali respon.
Oh, saya baru tahu ya, karena ternyata dia yang suka muncul di TV itu dulu pernah korupsi begitu.
Jadi masyarakat memang tidak paham.
Dan kekhawatiran kami kalau sekedar mengandalkan pada proses hukum di Mahkamah Agung, tiba-tiba nih kita tidak menginginkan ya.
Mahkamah Agung mengatakan, oh ini bertentangan.
Apakah kemudian akan direspon oleh parpol dengan ramai-ramai tetap mengusung dan bahkan mungkin memberi ruang bagi orang-orang yang sempat terhambat.
Makanya kami berharap betul-betul.
Partai politik ini memanfaatkan kompetisi yang sangat kompetitif.
Masyarakat kita yang semakin terbuka, makin kritis.
Dengan mengambil momentum ini untuk menunjukkan, mengembalikan kepercayaan publik bahwa partai politik itu mampu memberikan apa yang menjadi harapan masyarakat.
Jangan masyarakat tidak suka korupsi, bahkan Bawaslu dalam bannernya besar sekali, korupsi itu adalah racun katanya.
Masa masyarakat mau dikasih racun sih?
Itu aja jadi pertanyaan.
Baiklah, kita harapkan tentunya ya nanti harapan-harapan masyarakat.
Jalannya pemilu itu diisi dengan calon-calon yang kemudian bersih dan juga bukan napi korupsi tadi.
Mbak Titi, Bang Ariza, dan juga Mas Pram, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.